Presiden Joko Widodo mengajak kedua cucunya Jan Ethes dan Sedah Mirah jalan-jalan di taman yang berbatasan langsung dengan Kebun Raya Bogor.
Mereka melihat aneka jenis tanaman dan hewan yang dipelihara di sana.
Sejumlah wisatawan di area Kebun Raya Bogor turut serta memperhatikan kegiatan tersebut meski dari jarak yang cukup jauh.
Tak hanya itu, Presiden Jokowi juga mengajak Jan Ethes untuk menjawab sejumlah pertanyaan soal ilmu pengetahuan umum tentang nama-nama tokoh di dunia.
Keduanya kemudian melanjutkan bersepeda berkeliling kompleks Istana Kepresidenan Bogor.
Albi Pratama, Devi Fitriani, Bogor, Jawa Barat.